Kawasan Ancol, Jakarta Utara masih menjadi primadona liburan warga ibu kota.
Untuk mengetahui situasi liburan di sana, sudah ada koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang.
Halo, selamat sore Desi. Desi, sepertinya ramai sekali ya di belakang Anda para wisatawan yang datang ke sana.
Apakah mereka tidak takut dengan imbauan dari BMKG yang mengatakan bahwa memang cuacanya ini cukup ekstrim?
Bahkan cuacanya ini bisa sampai 36 derajat Celcius.
Ya, betul sekali Iqbal, nampaknya terik matahari yang super sangat menyengat dari jam 11 siang tadi itu tidak menyurutkan niat warga.
Baik itu warga Jakarta atau Jabodetabek maupun dari luar Jakarta itu untuk menikmati menghabiskan waktu libur lebarannya pada hari Senin.
Ini 24 April di kawasan Pantai Ancol.
Saya berada di Pantai Legun, kawasan pantai yang menjadi salah satu favorit destinasi bagi warga.
Yang ingin berlibur Lebaran murah meriah.
Kalau Anda bisa lihat di sini, lihat tidak ada jarak sama sekali seperti itu ya.
Untuk berlangkah aja itu sangat sulit.
Mereka menikmati sore hari ini dengan bermain pasir maupun bermain air itu sendiri.
Tadinya di sini memang sudah ramai dari jam 12 siang meskipun matahari sedang terik-teriknya.
Namun menginjak pukul 3.30 sore tadi itu mereka mulai masuk ke pantai setelah tadi berteduh di bawah kanopi-kanopi.
Yang disediakan oleh pengelola pantai ini sendiri.
Ketika matahari mulai sedikit terbenam, mereka mulai menikmati terjun ke pantai untuk kembali bermain bersama anak-anak.
Tak hanya anak-anak juga, Anda bisa lihat di sini orang tuanya juga ikut nyemplung dan ikut bermain pasir.
Saya akan mengajak Anda untuk berbicara kepada salah satu orang tua yang membawa anak-anaknya di sini untuk berwisata.
Oke, Ibu dari mana?
Jauh-jauh ke sini dari jam berapa, Bu?
Baru sampai sih sekitar.
Setengah jaman. Setengah jaman langsung main ke sini.
Ya karena lebih, maksudnya anak-anak pengen main ke pantai gitu.
Anaknya mana nih, sini nih.
Halo Dede, kamu main apa?
Sini, sini biar masuk kameranya.
Nah, main pasir sama main apa?
Berenang, udah berenang.
Oh belum, habis ini berenang.
Udah pernah ke Ancol sebelumnya?
Udah dulu, sekarang lagi.
Oke deh, sama adiknya berenang ya.
Oke, nah tak hanya bermain pasir dan juga berenang, Iqbal, di sini memang banyak sekali.
Wahana yang bisa dinikmati.
Seperti kalau Anda bisa lihat di sebelah sana, itu ada wahana perahu karet yang bisa digoes.
Itu harganya 100.000 untuk dua orang, bisa mengendarainya selama 25 menit, berputar-putar saja di kawasan ini.
Kemudian ada juga penyewaan perahu yang jumlah bisa menampung orang lebih banyak dengan biaya 20.000 per orang yang bisa diajak berkeliling selama 15 menit lamanya.
Tak hanya itu, di sini juga terdapat banyak restoran, kafe-kafe, dan juga banyak pedagang.
Dadakan seperti layang-layang maupun alat-alat bermain pasir yang bisa mereka beli untuk bisa menikmati permainan pasir dan air juga di sini.
Dan Iqbal, tadi saya bisa sampaikan bahwa pengelola Ancol itu menerapkan sistem sentral parkir.
Ini untuk tanggal 23 sampai 25 April, di mana hal ini harus dilakukan oleh pengelola untuk bisa menampung jumlah mobil maupun motor yang membludak jumlahnya.
Pada hari ini saja.
Jumlah kunjungan sampai pukul 2 siang itu mencapai 83 ribu orang. Dibandingkan 23 April yang lalu ada sebanyak 100 ribu orang.
Pada hari ini diperkirakan sampai jam 12 malam nanti itu jumlahnya akan semakin bertambah karena operasionalnya selama pekan Lebaran itu diperpanjang dari buka pukul 6 pagi dan ditutup pada jam 12 malam yang tadinya biasanya jam 6 sore itu sudah tutup.
Sehingga perlu diantisipasi dengan masyarakat yang membawa mobil pribadi atau motor pribadi itu.
Bisa memanfaatkan kantong-kantong parkir yang jumlahnya bisa menampung sekitar 17.000 motor lebih dan 6.000 mobil.
Dan bisa memanfaatkan bus Warawiri yang gratis ada sebanyak 61 unit dan juga 3 kereta wisata satu-satu.
Sehingga masyarakat diminta untuk bisa merelakan dirinya sedikit lebih lelah untuk mengantri menaiki bus yang disediakan gratis untuk bisa sampai ke titik-titik wisata.
Dan juga yang paling penting adalah harus bisa berjalan ke lokasi.

Hari libur Lebaran seperti ini bisa lebih tenang dinikmati oleh warga.

Desi Aritonang, koresponden CNN Indonesia, terima kasih atas laporannya dan selamat melanjutkan liburan Anda di sana.